Budi dan juga Anda yang ingin mencicipi berbagai kuliner khas Indonesia di satu tempat.
Pada akhir pekan ini Kementerian Pariwisata mengadakan Festival Pesona Kuliner Nusantara.
Wah, jadi ada semua di situ ya.
Di satu tempat Anda pun dapat menjelajahi rasa dari barat hingga timur Indonesia.
Menghabiskan waktu akhir pekan dengan menjelajah Indonesia melalui rasa.
Bisa Anda lakukan di Festival Pesona Kuliner Nusantara 2000.
Festival kuliner ini menyajikan ratusan hidangan dari barat hingga timur Indonesia.
Ada sekitar 24 provinsi yang meramaikan kuliner ini dengan hidangan khasnya.
Pemerintah sendiri telah menetapkan 30 jenis makanan hingga minuman untuk menjadi ikon kuliner Nusantara.
Seperti mie Aceh, dawet ayu, ayam betutu khas Bali, hingga bir Jawa ini.
Bir Jawa sendiri merupakan minuman favorit dari Sultan Hamengkubuwono ke-8.
Kuliner memang bisa menjadi salah satu daya tarik kuat di bisnis pariwisata.
Festival yang diselenggarakan oleh Kementerian Pariwisata Indonesia ini.
Menargetkan adanya transaksi sebesar 1 miliar rupiah dalam waktu 3 hari.
Kita sebagai orang Indonesia ya kita harus kenal dan harus tahu khasanah makanan Indonesia.
Karena kalau bicara makanan Indonesia itu tidak hanya bicara makanan.
Tapi juga kebudayaan, sosial kultur, sampai antropolog.
Sangat dalam sekali dan asik untuk diketahui.
Festival yang mengusung tema kuliner Nusantara Kekayaan Bangsa ini.
Juga memberikan edukasi tentang keragaman kuliner hingga cara memasak masakan khas Indonesia.
Rasa mie Aceh yang kaya dengan rempah-rempah seperti cengkeh, lada, jinten hingga ketumbar ini.
Ditambah dengan gurihnya rasa udang, ini semakin membangkitkan selera makan saya.
Prasidya Puspa, Jakarta.